Kelompok kriminal bersenjata masih mengintimidasi dan juga menyandera sekitar 1.300 warga Kampung Kimbeli dan Utikini di Mimika, Papua.
Sekitar 600 aparat gabungan TNI dan juga Polri belum masuk untuk evakuasi dan juga mengejar kelompok bersenjata.
Kelompok bersenjata itu dipimpin Sabinus Waker dan Ayub Waker yang terdiri dari 50-an orang.
Dua desa itu berjarak sekitar 4 km dari lokasi Freeport.
Dari 1.300 warga di dua desa, sekitar 300 adalah pendatang yang bekerja sebagai pencari emas dan juga pedagang.
Humas Polda Papua lewat telepon menyatakan mereka masih bernegosiasi dengan tokoh masyarakat.
Dan juga Polda Papua menyatakan atau menculik tokoh warga Kimbeli bernama Martinus Beanal dan pada Jumat ia ditemukan sudah tewas.
Sementara itu dari Polres Mimika telah menyebarkan para pelaku kriminal bersenjata.

Ataupun melalui daftar pencarian orang.
Sedikitnya 21 orang yang tergabung dalam kelompok itu telah terdaftar di dalam daftar pencarian orang.
Pemerintah dan kepolisian tengah mengupayakan negosiasi sekaligus memetakan kekuatan kelompok bersenjata.
Ataupun KKB di Papua yang menahan lebih dari 1.300 warga di Desa Kimbeli dan Desa Banti, Kabupaten Mimika, Papua.
Selama beberapa hari terakhir, kelompok bersenjata ini
Telah melakukan sejumlah intimidasi seperti pemerasan dan juga melarang para lelaki dari dua desa tersebut untuk keluar dari kampung.
Kalau sudah masuk kepada kelompok kriminal, bersenjata lagi, mencoba untuk melakukan langkah-langkah seperti itu.
Kita law enforcement, kita pakai jalur-jalur hukum ya.
Jangan sampai ada nanti satu pendapat bahwa ya kita sedang melawan masyarakat Papua.
Jangan, tidak, bukan. Masyarakat Papua juga nggak senang ini.
Bupati juga nggak senang adanya kegiatan seperti ini.
KKB, ya, kami menyebutnya kelompok kriminal bersenjata.
Mereka yang selama ini sudah merasakan ada keuntungan ekonomi.
Kepada mereka-mereka itu yang dipalak itu.
Nah, sekarang itu mereka dilokalisir sama mereka untuk dikutip terus.
Sekarang dari Polda sudah koordinasi dengan TNI.
Moga-moga dalam waktu dekat lah bisa dituntaskan.
Kita sedang memetakan kekuatan mereka pertama.
Yang kedua, kita mengupayakan adanya negosiasi.
Karena dengan negosiasi diharapkan tidak timbul korban yang lebih banyak.
Karena kalau nanti korbannya masyarakat kan kasihan.
Mereka masih baik karena ibu-ibu masih diberikan akses untuk keluar, untuk belanja.
Tetapi yang laki-laki.
Yang ini tidak bisa keluar-keluar.
Ya, setidaknya ada 1.300 warga dari dua desa disandra pihak kelompok kriminal bersenjata.
Kedua desa itu adalah Desa Kimbeli dan Desa Banti, Kecamatan Tembagapura, Kabupaten Mimika.
Akibat penyanderaan itu, warga di kedua desa dilarang keluar dari kampung mereka masing-masing.
Selain disandra, barang-barang milik warga juga dirampas oleh gerombolan bersenjata itu.
TNI dan juga Polri sendiri segera membentuk satuan tugas gabungan untuk mengatasi masalah itu.
Namun TNI Polri akan mengedepankan cara-cara persuasif mengingat banyaknya warga sipil yang disandra.
Pelaksanaan ini TNI mengadakan pengamatan, kemudian mengadakan pengintaian.
Karena mereka menyandera masyarakat umum, maka penanganannya juga harus benar-benar dengan teliti.
Tentunya TNI bekerjasama dengan kepolisian dan kita tunggu saja.
Kami akan melakukan tindakan-tindakan.
Tapi prioritas utama adalah mengamankan masyarakatnya.
Dengan langkah-langkah dengan kepolisian bersama-sama, langkah-langkah yang soft dulu.
Apabila soft tidak bisa, baru kita melakukan langkah-langkah selanjutnya.
Dan untuk mengetahui bagaimana sejauh ini penanganan situasi penyanderaan desa di Papua oleh kelompok bersenjata di Papua,
Dilihat dari kacamata Komisi 1 DPR RI,
Kita sudah terhubung dengan Ketua Komisi 1 DPR RI Abdul Qadir Almasyari.
Selamat malam Pak Abdul Qadir.
Ralat, nama saya Abdul Haris ya.
Oh, Abdul Haris, maaf Pak.
Baik, Pak Abdul Haris, ini kita bicara mengenai apa yang terjadi di Papua saat ini.
Di mana ada 1.300 warga di sandera.
Dari perspektif Komisi 1 melihat ini seperti apa sebenarnya?
Pak Abdul Haris.
Ya, kami melihat tidak seorang pun berhak untuk melakukan penyanderaan terhadap satu atau kelompok orang.
Apalagi ini sudah jumlahnya ribuan.
Saya melihat tidak sekedar ini kelompok kriminal.
Tapi ini sebuah upaya untuk mengganggu ketertiban umum yang lebih jauh.
Karena ada dua desa atau sekitar 1.300 orang disandra.
Dengan demikian berarti ini ada upaya-upaya yang secara masif dilakukan.
Apalagi bersenjata dan senjata senjata itu saya kira perlu diteliti nanti.
Dari mana mereka dapatkan dan apa sebenarnya tujuan dibalik itu.
Dan sebenarnya siapa di
Dalang dibalik ini semuanya.
Kami melihat lebih jauh dari sekedar hanya upaya motif ekonomi atau apa.
Kita ingin kasus ini segera selesai, oleh karenanya kami ingin agar TNI bersama dengan Polri.
Untuk segera mengambil langkah-langkah yang semestinya harus diambil.
Baik, Pak Abdul Haris, tadi Anda katakan ini.
Tidak sebatas hanya motif ekonomi begitu, ada dalang-dalang yang lain.
Apakah Komisi 1 sudah tahu, Pak, siapa dalangnya?
Ya, maka itu yang harus dicari.
1.300 orang itu nggak sedikit loh.
Kalau dikumpulkan satu lapangan besar itu, orang dikumpul di sandra di situ.
Kalau hanya sekedar motif ekonomi, saya pikir terlalu sederhana.
Kalkulasi. Baik.
Panglima TNI mengatakan.
Dan juga Menko Polhukam Wiranto mengatakan bahwa ini sedang diupayakan upaya-upaya persuasif.
Begitu agar tidak gaduh di Papua.
Apakah Anda melihat upaya persuasif ini sudah cukup atau harusnya TNI bersikap lebih cepat lagi?
Mengingat apa yang terjadi di Mimika Papua saat ini.
Yang jelas keamanan warga negara Indonesia yang disandra harus menjadi prioritas utama.
Apakah mau persuasif ataupun mungkin langkah langkah tegas yang lain.
Tapi yang pasti keamanan warga.
Papua yang disandra harus menjadi prioritas utama.
Baik, baik Pak Abdul Haris.
Kalau kita melihat kembali apa yang terjadi di Papua.
Ini kan kita tentu tidak bisa lepas dari ada gerakan-gerakan seperti OPM.
Kemudian ada gerakan-gerakan separatis.
Apakah Komisi 1 ataupun Anda sendiri melihat bahwa sebenarnya KKB ini juga erat kaitannya dengan gerakan-gerakan separatis yang tumbuh di Papua?
Ya, tidak tertutup kemungkinan ke sana.
Karena memang siapa sih yang bisa memiliki senjata segitu banyak?
Dan kemudian bisa menyandra warga masyarakat 1.300-an orang itu saya kira.
Ini tidak bisa dianggap sebagai hanya kelompok yang amatiran terus kemudian mencari motif ekonomi.
Saya tidak melihat ke situ.
Saya melihat lebih jauh, oleh karenanya Polri dan TNI harus mencermati lebih jauh.
Baik, sampai dengan hari ini belum Polri dan juga TNI belum bisa masuk.
Pak Abdul Haris untuk ke wilayah di kedua desa tersebut.
Apakah ada rencana dari Komisi 1 untuk berkomunikasi ataupun memanggil pihak-pihak terkait dari Menko Polhukam mungkin atau dari TNI dan juga Polri?
Saya kira kita akan juga support TNI dalam hal ini yang menjadi mitra Komisi 1 ya.
Kita akan komunikasi terus dan kita support sepenuhnya agar masalah ini segera selesai dengan tentunya koordinasi dengan kepolisian.
Baik, nah kalau kita melihat lagi.
Batas penyanderaannya ini bagaimana kalau yang dilihat dari Komisi 1?
Apa yang kemudian akan disampaikan kepada pihak TNI dan juga Polri?
Ya, kita inginkan agar penyanderaan ini segera selesai dengan tentunya keamanan dari warga yang disandera ini menjadi prioritas utama.
Dan saya kira TNI dan Polri harus bertindak cepat.
Kalau persuasif juga harus cepat.
Intinya adalah bahwa hasil dari kegiatan atau pembebasan.
Ini rakyat yang disandra aman dan para pelaku bisa ditangkap dengan cepat.
Saya yakin tentara kita juga polisi kita cukup profesional dan sangat bisa diandalkan. Baik.
Baik, Pak Abdul Haris, kita tentu percaya bahwa TNI dan juga Polri bisa diandalkan.
Tapi kita juga melihat kondisi di sana sampai dengan hari ini belum bisa membebaskan 1.300 sandera.
Kalau dibiarkan tentu ini bisa bahaya juga Pak Abdul Haris bagi warga di sana.
Apakah menurut Anda juga bahwa
TNI Polri ini sebaiknya tidak hanya persuasif begitu, tapi juga bisa langsung masuk ke lokasi di dua desa ini.
Kalau yang disampaikan Panglima TNI tadi kita perlu mapping dan lain sebagainya.
Saya kira mapping juga ada waktunya dan harus ada time schedule yang jelas.
Sehingga tidak berlarut-larut sehingga naudzubillah jangan sampai ada korban yang sandra ini.
Karena 1.300 orang dengan pasokan makanan yang terbatas itu juga berisiko terhadap keselamatan mereka semuanya.
Baik.
Berapa lama waktunya menurut Anda, Pak Abdul Haris?
Nah, itu nanti biar dihitung oleh Panglima, oleh TNI dan Polri.
Baik, terima kasih Pak Abdul Haris Almasyari.
Anggota Komisi 1 DPR RI sudah bergabung bersama kami di Prime News pada malam hari ini.